Direktur Utama BPJS Kesehatan mengklaim kenaikan iuran BPJS sesuai dengan Peraturan Presiden Nomor 75 Tahun 2019.
Yang akan berlaku Januari 2020 tidak akan membebani masyarakat miskin ataupun kelas pekerja.
Kenaikan iuran hingga dua kali lipat ini juga dinilai lebih rendah daripada angka ideal.
Direktur Utama BPJS Kesehatan Fahmi Idris Jumat pagi menerangkan.
Berdasarkan perhitungan ahli, tarif kelas 1 untuk kategori pekerja bukan penerima upah.
Atau peserta mandiri yang kini ditetapkan Rp160.000 atau naik dua kali lipat daripada tarif sebelumnya.
Seharusnya naik Rp274.000 per bulan. Sekali lagi agar
Adapun iuran kelas 2 yang kini diputuskan Rp110.000, tarif yang ideal adalah Rp190.000 per bulan.
Sementara itu iuran kelas 3 yang sebelumnya Rp25.500. Menaikkan iuran PBPU ini sebagaimana seharusnya.
Seharusnya Rp131.000 per bulan.
Namun pemerintah memutuskan kenaikan menjadi Rp42.000 per bulan.
Fahmi menjamin penyesuaian tarif iuran yang bertujuan mengatasi defisit ini.
Akan diikuti dengan peningkatan kualitas layanan.
Kami ingin menyampaikan di sini tidak ada niat dari pemerintah, dari presiden untuk menyusahkan rakyatnya. Tidak ada sama sekali niat itu. Ini yang kami tegaskan. Perhitungan para ahli, perhitungan para pakar, perhitungan yang dilakukan oleh mereka yang cukup lama menghitung ini.
Memperlihatkan kalau kita ingin program ini betul-betul berjalan dengan sustain.
Itu adalah iurannya seharusnya kelas 3 itu bukan 42.000.
Hitungan yang real itu 100.